Tapi saya belajar, Sep.
Yang baik sama saya selama ini ternyata hanya istri dan mertua saya.
Satu hal yang saya catat.
Yang peduli sama saya hanya keluarga saya sendiri.
Sebelum saya berbuat buat orang lain, saya akan berbuat dulu untuk keluarga saya sendiri.
Aduh, lama nih.
Ini lagi si pedut.
Udah mulai ketularan akum.
Ketularan apa, Ceng?
Kita nggak ada.
Ae, kamu kenapa telat? Udah ketularan akumnya?
Semalam saya mimpi kamu, Ceng.
Pakai gelang emas besar sekali, Ceng.
Begitu saya lihat, ya ternyata kamu pinjam saya, Ceng.
Dalam mimpi aja pinjam gelang sama saya.
Saya minjem juga nggak, Kang Dadang?
Mana nih Sarkum?
Ya yuk, ya yuk, ya yuk.
Pegangan saya.
Dia nongol aja nunggu jalan duluan.
Waalaikumsalam, Kang Tatang.
Centin mau ke mana?
Saya mau ke pasar, Kang.
Nggak usah, saya jalan kaki aja.
Saya mau lewat jalan pintas.
Ngelewatin sawah.
Nanti motornya Kang Tatang kecebur loh.
Kamu benar mau ke Cidahu?
Ini aku udah siap.
Yaudah, akunya pamit dulu yuk, Moms.
Pakai baju dulu ya.
Asik pakai baju dulu, nanti main lagi terusin.
Up, up, pakai bajunya.
Ini tangannya masuk, tangannya masuk.
Saya boleh minta gaji di awal nggak?
Tiap hari memang kamu saya gaji di awal.
Saya bayar sebelum kerja.
Tapi dibayarnya di awal bulan.
Kalau kamu gak kerja gimana?
Gak mungkin atuh Bos Idan.
Peraturannya sudah begitu.
Kamu kerja, saya bayar harian.
Saya butuh uang, Bos Idan.
Siapa yang nggak butuh uang, Sep?
Saya mau nyicil gelang Ana. Kegadai kemarin sebelum Lebaran.
Kalau bisa kecicil tiap bulan, bunganya teh jadi ringan.
Karena sudah curiga kalau gelangnya teh saya temuin.
Anah marah kalau gelangnya nggak ketemu bulan ini.
Ana akan stop kirim uang.
Kasihan saya tuh Bos Idan.
Sep, waktu saya pergi dari sini.
Saya susah, saya nggak punya baju.
Waktu motor saya mau disita, saya pinjam duit sama kamu.
Uang 2 juta.
Tapi pakai bunga 400 ribu per bulan.
Tapi saya bersyukur.
Kalau kalian baik sama saya.
Saya akan tetap menjadi Idan yang lama.
Tapi saya belajar, Sep.
Yang baik sama saya selama ini ternyata hanya istri dan mertua saya.
Satu hal yang saya catat.
Hanya keluarga saya sendiri.
Sebelum saya berbuat buat orang lain.
Saya akan berbuat dulu untuk keluarga saya sendiri.
Ini.
sekarang kamu bisa beli
Benar, kalau enggak.
Gaji kamu.
Potong.
couldnrtoto di orang lain bareng
Dia namain Van Basten. Dadang pernah nawar 5.000, gak ingin kasih.
Van Basten dikasihin ke saya.
Semuanya ada alasan, Sep.
Saya pergi dulu.
Udah sombong, pelit lagi.
Mana tuh si Aceh ngumpet?
Jangan-jangan di Ciraos.
Rahasia lagi.
Gak mau ah, Kang Aceng.
Nanti saya diunyeng-unyeng sama Mak Suha.
Kamu teh jangan khawatir.
Kita lewat jalan kampung, emak gak bakalan tahu.
Nanti kita disangkanya pacaran atuh, Kang.
Kan emang kita pacaran.
Kang Aceng mah.
Makasih ya, Kang, udah nganterin saya.
Aduh cantik, kamu teh gak perlu bilang makasih.
Ini mah udah kewajibannya Akang. Ya.
waalaikumsalam bu tuti
hai bu tuti
aduh kenyam banget
Ternyata mertuanya Encuy sudah menyiapkan bus.
Mertuanya Encuy teh baik ya, Pak Saum.
Jadi kita tidak perlu repot-repot mencari kendaraan untuk ke sana, Pak Saum.
Itulah bagusnya Kusoy.
Desa kita ini teh kompak, kuat, saling menghargai.
Orang dari desa lain jadi ikut menghargai.
Tolong jemurin, ah.
Kenapa sedih?
Nggak tahu, Neng.
Kemarin tuh kepikiran.
ndigeti dépulang di vilainya